Dampak dualisme yang terjadi dalam klub sepak bola Persebaya.
Menyebabkan klub-klub anggota di dalamnya terbagi dua.
Dari 30 klub anggota Persebaya,
Diketahui 10 klub berada di Persebaya PT Mitra Muda Inti Berlian.
Dan 20 klub ada di PT Persebaya Indonesia.
Hal itu pun membuat kondisi klub anggota Persebaya menjadi sulit.
Kesulitan yang tidak pernah dialami oleh klub-klub.
Dulu pada waktu situasinya kondusif.
Setiap pertandingan, klub ini tidak pernah ada yang memikirkan dana.
Kita mengeluarkan dana berapa itu tidak ada.
Semua dibiayai oleh pengurus, oleh Persebaya.
Setelah kita tidak ada pengakuan.
Tidak ada subsidi dana dari mana pun.
Setiap pertandingan ini kedua klub urunan.
Mereka patungan untuk membayar wasit.
Setiap kali dia datang akan bertanding itu bayar patungan.
Hingga kini klub anggota tersebut masih eksis dan berlatih di tempat masing-masing.
Walau pada Persebaya dari PT Persebaya Indonesia.
Tidak tahu mau dibawa ke mana hasil dari latihan tersebut karena status tidak diakui oleh PSSI.
Pelatih dan pengurus klub Indonesia Muda Subodro mengaku sangat sedih dengan apa yang menimpa.
ketika diperkenalkan oleh pemain

Dampaknya sangat terasa, Mas.
Buat saya yang sudah lama mengabdi di Persiba ini.
Dengan adanya dualisme itu sangat sedih.
Dan apa yang tidak bisa saya ceritakan kesedihan saya.
Dampaknya kalau ada tim-tim yang akan mewakili Surabaya.
Tidak tercover semua pemain yang terbaik di Surabaya.
Karena ya itu tadi, pilihannya akan tidak objektif, akan subjektif.
Perseteruan antar Persebaya sampai sekarang masih berlanjut dan belum membuahkan hasil yang baik.
Kompetisi internal pun digunakan sebagai alat pengawas bakat-bakat muda agar tetap eksis.
Dan tidak hilang termakan ketidakpastian.
Dari Surabaya, Muhammad Arbi melaporkan.